Pertambangan yang dilakukan di bawah tanah tentu tidak lepas dari risiko kecelakaan tinggi.
Apalagi PT Freeport Indonesia memiliki pekerja tambang lebih dari 20.000 orang.
Karena itu Freeport berkewajiban mereduksi setiap risiko dalam proses eksplorasi tambang.
Untuk menekan bahkan menjadikan zero risk.
Teknologi pertambangan dikembangkan menggunakan konsol dari jarak jauh.
Dalam proses pengangkutan material di bawah tanah,
Alat berat jenis loader dikendalikan menggunakan alat-alat ini.
Seolah bermain game konsol, operator alat berat ini tinggal duduk berhadapan dengan joystick dan layar.
Sebelum dipercaya mengoperasikan konsol alat berat ini,
Para operator harus mengikuti uji kelayakan melalui tes simulator.
Milson adalah instruktur simulator yang telah menjadi operator alat berat sejak 2008 lalu.
Putra Serui ini kini dipercaya menjadi penguji calon operator konsol alat berat.
Tapi mulai dari tahun 2000.
Sudah diharuskan seorang operator itu sebelum mengoperasikan yang aktual, yang asli.
Dia harus melewati tahap-tahap dari mengoperasikan dari simulator.
Dia harus butuh 250 jam di lapangan untuk harus mendapatkan lisen loader manual.
Barulah dia bisa dapat mengikuti training simulator main jet.
Kalau untuk kedalaman dia tidak menentu di mana saya bisa dipakai.
Cuman memang ini dikhususkan untuk remote karena area tersebut sudah tidak bisa seorang manusia masuk di dalam itu.
Kenapa tidak bisa?
Karena sudah terlalu bahaya.
Karena itu semua sudah lumpur basah.
Teknologi konsol dalam eksplorasi ini diklaim tidak hanya mengurangi risiko dalam eksplorasi,
Tapi juga memberi kesempatan pada para wanita untuk terlibat dalam pekerjaan eksplorasi.
Bahkan 5 dari 21 operator konsol ini adalah wanita.
Para wanita operator alat berat ini mengendalikan alat berat dari jarak jauh.
Untuk mengangkat ore atau material tambang dari tambang bawah tanah.
Yogi Tujuliarto, Tembagapura.